Kita ketahui bahwa Pak Menko PMK sudah mengeluarkan dan menetapkan mudik Lebaran dilarang.
Keputusan untuk tidak mudik merupakan cara kita untuk melindungi keluarga di kampung halaman.
Terutama mereka yang telah lanjut usia seperti bapak, ibu, kakek, dan nenek.